Ataupun yang ingin punya harapan untuk peruntungan percintaan seperti itu.
Nah, biasanya dengan begitu.
Apakah memberikan hasil yang sama, hanya berupa gatal.
Itu memang tengah dilakukan secara bertahap.
Jadi kayak gue kayak bilang, oh ini Kak Amran ya.
Lalu kalau ternyata itu nggak cukup, kita bisa ambil dari mana lagi?